Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi mencatat Indonesia memiliki 127 gunung api.
Lima di antaranya merupakan gunung api aktif yang pernah erupsi sepanjang sejarah.
Jumlah ini menempatkan Indonesia pada posisi pertama sebagai negara dengan gunung api aktif yang pernah erupsi terbanyak di dunia.
Mengungguli Amerika Serikat, Jepang, dan Rusia.
Gunung api di Indonesia tersebar di sepanjang Pulau Sumatera, Jawa, sampai ke wilayah timur Indonesia seperti Pulau Sulawesi dan Nusa Tenggara.
Atau dikenal sebagai bagian dari Ring of Fire.
Risiko gunung api dapat tergantung pada tiga faktor utama, yaitu bahaya, kerentanan, dan kapasitas.
Bahaya sebuah gunung api tidak bisa dikurangi.
Akan tetapi, tingkat kerentanan dapat dikurangi dengan merelokasi masyarakat yang tinggal di sekitar gunung api sebelum terjadi erupsi.
Cara terakhir mengurangi risiko gunung api adalah memperkuat kapasitas dengan membangun sistem mitigasi.
Saat meletus atau erupsi, gunung api bisa menjadi sangat menakutkan dan berisiko menjadi bencana bagi manusia di sekitarnya.
Dunia mencatat puluhan bahkan ratusan letusan gunung api terjadi sejak ratusan bahkan ribuan tahun lalu.
Indonesia merupakan peringkat nomor satu dunia sebagai negara dengan korban jiwa terbanyak akibat erupsi gunung api.
Lebih dari 50% kematian akibat erupsi gunung api di dunia terjadi di Indonesia.
Oregon State University merekap 10 letusan gunung api yang merenggut korban jiwa terbanyak dunia.
Empat di antaranya merupakan gunung api yang berada di Indonesia, yaitu Galunggung, Kelut, Krakatau, dan Tambora.
Namun data tersebut berubah pada 2013 lalu.
Peneliti Gunung Api Dunia menemukan fakta kematian yang meluas hingga wilayah Eropa pada suatu masa.
Bahkan terdapat debu vulkanik pada lapisan es kutub utara dan kutub selatan yang terdeteksi membeku pada sekitar tahun 1200-an.
Para peneliti meyakini gunung api aktif yang memiliki erupsi lebih besar daripada Tambora adalah Gunung Samalas atau kita mengenalnya dengan nama Gunung Rinjani.
Bahkan jumlah korban jiwa akibat erupsi Rinjani sampai saat ini belum diketahui jumlah pastinya karena masih dalam proses penghitungan.
Tidak hanya itu, Indonesia juga mempunyai gunung purba dengan kekuatan letusan lebih dahsyat.
Letusan yang dijuluki dengan super eruption atau mega eruption ini adalah letusan dari Gunung Toba di Sumatera Utara.
Letusan ini diyakini telah menyebabkan gangguan iklim di dunia dan material vulkaniknya menutup hampir di separuh wilayah bumi 74.000 tahun yang lalu.
Namun dibalik kesan menakutkan, keberadaan gunung api dapat membantu manusia mendukung aspek-aspek kehidupannya, bahkan membangun peradaban.
Di antaranya dengan kekayaan mineral bumi, air bersih, ketersediaan produk erupsi seperti batuan dan pasir, kesuburan tanah untuk mendukung agrikultur, dan potensi pariwisata.
Indonesia sangat membutuhkan gunung api. Kita bahkan kalau misalnya gunung api tidak ada di Indonesia,
Kita akan lebih kerja keras untuk membangun perekonomian di negeri ini gitu, karena banyak sekali sumber daya dari gunung api ini yang kita manfaatkan, bahkan untuk energi ya.
Seperti energi terbarukan ini seperti geothermal.
Kalau kita melihat gunung api ini seperti koin ya yang memiliki dua sisi.
Jadi yang pertama adalah sisi positifnya, yang kedua adalah sisi negatifnya ya.
Sisi positif kita.
Dari gunung api ini banyak sekali ya.
Perekonomian di negara-negara berkembang, bahkan negara maju sekalipun juga banyak bergantung kepada gunung api ya.
Indonesia menjadi wilayah dengan masyarakat yang selalu terkait dengan aktivitas vulkanik.
Jumlah orang yang beraktivitas di sekitar wilayah gunung api diperkirakan lebih dari 5 juta jiwa.
Oleh karena itu, manusia dan gunung api harus berbagi ruang dan waktu.
Ketika gunung api tenang, manusia bisa menguasai ruang dan waktu.
Akan tetapi, ketika gunung api erupsi, manusia harus memberikan ruang dan waktunya untuk kemudian menyingkir sementara.
Yogi Tujuliarto, Dwi Prastyo, Jakarta.